Libur panjang Natal dan Tahun Baru ini, objek wisata Danau Beratan Bedugul Tabanan Bali dipadati oleh para wisatawan.
Objek wisata pura di tengah danau tersebut masih menjadi salah satu pilihan bersuah foto saat berwisata ke Bali.
Sementara itu di Yogyakarta, libur Natal hari ini diwarnai hujan deras.
Dan sudah ada koresponden Hendrawan Setiawan di Yogyakarta dan I Gede Nyoman Wiryadinata di Bali.
Kita akan ke Bali terlebih dahulu. Nyoman, seperti apa pantauan musim liburan Natal di Bali sejauh ini?
Saya melihat di belakang Anda ini terjadi kemacetan panjang, Nyoman.
Ya, benar sekali Ratu. Memang kemacetan dari arah Denpasar menuju ke objek wisata Bedugul memang boleh dibilang agak parah.
Artinya tadi sekitar 2 kilo menuju ataupun menuju objek wisata Bedugul, kendaraan tidak hanya kendaraan roda.
4, namun juga kendaraan berbadan lebar seperti misalnya bus-bus juga padat merayap untuk dapat menjangkau atau menuju objek wisata Bedugul yang memang mempunyai udara ataupun hawa yang sejuk.
Karena Bali memang masih memiliki obyek-obyek wisata alam selain pantai juga yang mungkin suasananya panas, namun juga bisa menikmati obyek wisata dengan udara yang sejuk.
Seperti misalnya salah satunya di daerah Bedugul. Kemudian di sini tidak hanya ada satu tempat wisata, namun ada
Dua. Seperti kita lihat misalnya ada Kebun Raya Bedugul yang kita bisa menikmati koleksi kebun raya, kemudian juga Danau Bratan yang ada pura di tengah danau inilah yang menjadi pilihan ketika wisatawan datang ke Kabupaten Tabanan ini untuk menikmati tidak hanya lokasi-lokasi untuk berfoto, namun juga menikmati suasana ataupun udara yang sejuk.
Kalau kita lihat memang kepadatan lalu lintas memang terlihat sejak 2 km dari menuju arah Bedugul.
Dan ini terjadi sejak 2 hari lalu.
Dua hari lalu pengunjung naik menjadi sekitar 4.000 dari sekitar 2.500 pada hari biasa.
Dan kemarin juga diprediksi terjadi kenaikan hampir mencapai 5.000 orang dan hari ini diprediksi akan terjadi sekitar
Pengunjung yang akan datang di obyek wisata Danau Bratan yang ada di Kabupaten Tabanan ini.
Nah, kenapa kemacetan ini terjadi?
Memang salah satu kendala adalah susahnya mencari lokasi parkir atau lokasi parkir yang ada di kedua objek wisata di daerah Bedugul ini penuh ketika didatangi oleh para wisatawan.
Sehingga kendaraan akan melambat untuk mencari lokasi-lokasi parkir, sehingga kendaraan-kendaraan di belakangnya akan mengikuti berjalan lambat dan.
Perjalanan mereka agak terganggu. Bahkan tadi ada beberapa wisatawan yang sekitar 5 menit kalau di hari ataupun di hari normal bisa sampai di lokasi, mereka malah berputar arah untuk berbalik ke Kota Denpasar karena sudah terjebak macet dan tidak ingin melanjutkan menuju objek wisata tersebut.
Memang Ratu, untuk mengantisipasi hal-hal seperti itu memang harus datang lebih awal.
Kalau kita bilang memang objek wisata di Danau Bedugul ini.
Biasanya didatangi sekitar pada pukul 10 pagi hingga sore hari. Dan memang harus diantisipasi datang lebih pagi agar tidak terjebak macet seperti yang terjadi pada saat-saat libur panjang yang biasanya selalu terjadi.
Karena obyek wisata ini masih menjadi obyek wisata yang favorit untuk tidak hanya bersuap foto ataupun berfoto bersama keluarga ataupun menikmati hawa yang sejuk.
Namun juga bisa melakukan aktivitas air yang ada di Danau.
Keberatan ini, Ratu.
Nyoman, kalau ke Bali ini enaknya ini sedang musim panas.
Tapi bagaimana dengan di bulan Desember ini, apakah di sana juga sering hujan, Nyoman?
Ya Ratu, memang akhir-akhir ini atau bisa dibilang sebulanan ini cuaca Bali memang tidak menentu.
Artinya kadang panas ada di satu wilayah, misalnya di Bali Utara sering juga hujan.
Dan datangnya pun artinya tiba-tiba, artinya tidak bisa diprediksi.
Kapan datang ataupun berapa lama hujan akan terjadi.
Nah, inilah pengunjung ataupun wisatawan yang berlibur ke Bali sebaiknya juga memantau cuaca yang juga sudah dirilis setiap saat oleh Badan Meteorologi dan Geofisika.
Sehingga bisa melihat daerah-daerah mana saja pada jam-jam berapa hujan diperkirakan akan turun.
Sehingga para wisatawan dapat melakukan atau mencari alternatif.
Di jam berapa di daerah yang ingin.
Dikunjungi hujan sehingga para wisatawan tidak terbuang-buang waktunya hanya karena cuaca yang tidak menentu seperti itu.
Namun jangan khawatir, selain wisata outdoor, artinya wisata alam, kita juga bisa menikmati wisata-wisata yang ada di dalam ruangan ataupun wisata indoor.
Ini bisa menjadi pilihan ketika misalnya cuaca tidak menentu seperti sekarang ini.
Kadang panas, kadang juga hujan ataupun mendung. Nah,
Alternatif menjadi pilihan, wisata indoor menjadi pilihan ketika misalnya cuaca tidak menentu.
Misalnya kita bisa menikmati museum ataupun kita bisa menikmati museum-museum tiga dimensi yang sudah banyak dikembangkan di Bali menjadi lokasi-lokasi untuk bersuah foto, Instagramable.
Kemudian ada juga tempat-tempat yang bisa misalnya ada tempat teduh yang bisa, walaupun itu obyek wisata outdoor, namun ada tempat wisata yang beratap.
Melakukan ataupun melihat atraksi-atraksi yang diberikan oleh pengelola objek wisata.
Misalnya ketika kita berkunjung ke kebun binatang, kita bisa menikmati pertunjukan burung-burung yang ketika misalnya hujan terjadi, kita bisa tetap dapat menikmati objek wisata tersebut, Ratu.
Baik, Nyoman, nampaknya masih banyak sekali begitu ya tempat-tempat wisata yang bisa dikunjungi di Bali.
Selanjutnya kita akan ke Kebun Binatang Gembira Loka di Yogyakarta.
Jakarta, ada Hendrawan di sana. Selamat siang, Hendrawan.
Di kebun binatang Gembira Loka ini seperti apa? Nampaknya hujan deras begitu di sana.
Ila, tampaknya wisatawan cukup tertantang hari ini di Yogyakarta, tidak hanya di Gembira Loka Zoo atau di Kebun Binatang Gembira Loka di tengah kota Yogyakarta.
Namun informasi yang kami peroleh dari BMKG, Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika Daerah Istimewa Yogyakarta menyatakan bahwa kondisi hujan ini akan terus berlangsung.
Kirakan sampai pukul 15.30 waktu Indonesia Barat.
Dan ketika kami juga mengecek ke BMKG Ahmad Yani di Jawa Tengah, ini juga ternyata kondisi yang sama juga terjadi di sejumlah kabupaten di Jawa Tengah.
Artinya memang untuk liburan hari ini di Yogyakarta memang cukup menantang bagi wisatawan.
Nah, meski demikian kami tadi berbincang dengan pihak pengelola Gembira Loka Zoo atau Kebun Binatang Gembira Loka menyatakan bahwa sebenarnya kondisi hujan yang cukup deras ini memang.
Biasa terjadi tentu saja di akhir tahun dan tidak begitu mempengaruhi jumlah kunjungan wisatawan ke Gembira Loka.
Dalam 4 hari terakhir sejak dibukanya arus liburan ini, jumlah pengunjung berjumlah 50.
Dan kondisi ini sebenarnya belum mengalami puncaknya karena menurut Gembira Loka Zoo, puncak dari liburan di kebun binatang ini akan terjadi pada liburan akhir tahun.
Yaitu sekitar tanggal 28 sampai tanggal 29. Meski demikian, untuk liburan kali ini sudah ada peningkatan sekitar 30.
Dan ketika nanti pada puncaknya diperkirakan bisa mencapai hampir 2 kali lipat.
Meski demikian, pihak Gembira Loka Zoo sudah melakukan antisipasi, misalnya bila terjadi hujan sudah ada titik-titik tertentu yang bisa digunakan pengunjung atau wisatawan untuk berteduh.
Misalnya di tempat saat ini saya melaporkan informasi ini kepada Anda.
Kami juga berteduh bersama.
Sejumlah pengunjung lainnya.
Nah, harapannya kondisi hujan ini tidak berlangsung begitu lama sehingga mereka bisa menikmati suasana di kebun binatang yang lokasinya tepat berada di pusat kota Yogyakarta ini.
Ya, Hendrawan, sementara itu bagaimana dengan arus lalu lintas? Apakah terjadi kemacetan selama musim liburan ini di Yogyakarta?
Kalau kita bicara lalu lintas di Yogyakarta, tentu saja pada saat musim liburan, terutama di titik-titik
Di pusat kota, kemudian di titik-titik yang dekat dengan lokasi atau menuju tempat wisata ini menjadi terjadi kemacetan.
Misalnya di Yogyakarta di titik-titik menuju Gembira Loka, kemudian di Malioboro, ini tentu saja akan terjadi kemacetan.
Dan pihak kepolisian tentu saja bekerjasama dengan sejumlah pihak terkait juga sudah melakukan pengalihan jalur bila terjadi kemacetan.
Dan selain itu di daerah selatan daerah Istimewa Yogyakarta juga menjadi primadona wisata.
Dan lalu lintas biasanya menuju ke lokasi-lokasi pantai, kemudian daerah Gunung Kidul, Bantul, Kulon Progo, ini juga terjadi kemacetan.
Warga masyarakat, khususnya wisatawan, diminta untuk bersabar karena kadang akan dilakukan pengalihan jalur atau kadang dua jalur menjadi satu jalur.
Ini akan dilakukan rekayasanya oleh pihak kepolisian setempat. Ila.
Terima kasih atas laporan Anda, Hendrawan. Semoga hujan segera.
Berhenti ya, semoga jadi lebih nyaman di sana.
Dan sebelumnya Inyoman Wiryadinata dari Bali.